Hingga Rabu siang, kerusakan kotak suara yang terbuat dari kardus di gudang KPUD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Tercatat oleh pihak KPUD Cirebon sudah mencapai 2.298 kotak suara.
Kerusakan disebabkan hujan lebat pada beberapa hari lalu, sehingga air merembes dan masuk ke gudang KPUD.
Akibatnya, kotak suara ini basah hingga mengalami kerusakan.
Dengan adanya kerusakan kotak suara ini, pihak KPUD Kabupaten Cirebon mengajukan untuk pergantian kotak suara yang baru ke pihak KPU Pusat.
Dan diharapkan bisa segera diganti dengan yang baru.
Pihak KPU pun mencari gudang pengganti yang dianggap lebih aman.
Kotak suara yang selamat kini dipindahkan ke gudang sementara.
Sampai KPU mendapatkan gudang baru yang lebih layak untuk menyimpan logistik KPUD Cirebon.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.